Ini kan titiku, jangan diambil dong.
Ada yang mau masuk ya?
Tapi cium dulu dong.
Mau masuk nggak?
Adek kok pipinya kasar, kayak ada jenggotnya.
Anu Pak Satpam, waktu istri saya lagi hamil, ngidam daging beruang. Jadi berbulu kayak gitu.
Tuh. Ayo. Kenapa, Pak? Enggak, Pak. Enggak. Maklum, Pak. Suami saya sudah tua. Iya, Pak. Jadi kakinya sering kesemutan. Iya, bener, Pak. Iya, Pak. Ya.
Aku